Terima kasih Anda kembali di CNN Indonesia Today.
Kamis pagi waktu Amerika Serikat, Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi.
Menyerukan agar PBB untuk segera mengambil langkah nyata menghentikan konflik Israel-Palestina.
Di hadapan puluhan diplomat dan Sekjen PBB, Antonio Guterres.
Pada sidang tatap muka Majelis Umum PBB.
Retno Marsudi menyerukan lembaga dunia itu untuk mengambil tiga langkah konkret.
Perihal konflik Israel dan Palestina yang tidak kunjung menunjukkan perdamaian.
Pertama, menghentikan kekerasan dan aksi militer untuk menekan angka korban jiwa.
Kedua, memastikan akses kemanusiaan dan perlindungan masyarakat.
Terakhir, mendorong negosiasi multilateral yang kredibel.
Retno menambahkan masyarakat internasional berhutang pada bangsa Palestina.
All of us know that this conflict is asymmetric by nature between Israel, the oppressor, the occupying.
Power and the Palestinian, the occupied, who are continuously being oppressed.
Occupation is the core issue. The international community owes the Palestinian
People, a long overdue independence.
State of Palestine, living.
Side by side in equal footing with all.